Megawati Soekarno Putri, Ketua Umum Partai Demokrasi Perjuangan Indonesia.
Menyampaikan curahan hatinya di hadapan ratusan kader PDIP Nusa Tenggara Barat.
Terkait vonis Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Megawati mengungkapkan susahnya mencari seorang pemimpin.
Rabu siang Megawati Soekarno Putri datang untuk meresmikan kantor sekretariat.
DPD PDIP NTB di Jalan Lingkar Selatan Mataram.
Dalam sambutannya mantan presiden kelima ini.
Menyinggung vonis yang diterima oleh Ahok.
Megawati mengaku terenyuh dengan sikap pendukung Ahok.
Yang terus memberikan dukungan.
Dalam kesempatan ini Megawati juga mengungkapkan sulitnya.
Untuk mencari pemimpin bangsa saat ini.
Sekarang kan Pak Ahok dipindah itu, tadi saya lihat di TV. Karena yang bersimpati kan datang terus ke lapas gitu. Itu apa enggak, apa ya, kalau saya terenyuh, sebuah kesedihan yang tidak bisa diungkapkan.
Seorang ibu bilang, bagaimana kalau dia tidak ada?
Selama ini anak saya sudah ada yang memberikan ini.
Seorang ibu sampai begitu, bagaimana?
Ada yang mengatakan bagaimana cara berobat saya.
Berpikirlah dengan jernih.
Mencari seorang pemimpin tidak gampang.